Baru-baru ini heboh pejabat Bareskrim Polri.
Yang terjerat kasus hukum.
Karena menerbitkan surat jalan kepada buronan Joko Chandra.
Kasus ini menunjukkan bahwa
Pangkat jenderal di sebuah institusi penegak hukum.
Tidak membuat seseorang bebas dari jerat hukum.
Apabila terbukti bersalah,
Maka harus dikenakan sanksi.
Berikut saya ingin mencoba menjabarkan siapa saja jenderal di tubuh kepolisian yang pernah terjerat kasus hukum. Tahun 2006 silam, mantan Kabareskrim Komjen Pol Suyitno Landung yang
Saat ini telah menjadi purnawirawan pernah terjerat kasus suap penanganan perkara BNI. Komjen Suyitno Landung divonis 1 tahun 6 bulan penjara dan denda 50 juta rupiah oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan. Selain Komjen Suyitno Landung, di tahun
Yang sama, Direktur 2 Ekonomi dan Khusus Bareskrim Polri, Brigjen Pol Samuel Ismoko dicopot dari jabatannya. Brigjen Samuel divonis bersalah melakukan korupsi.
Kasus korupsi penanganan perkara PT Salmah Arawana Lestari.
Dan dana pengamanan Pilkada Jawa Barat 2018.
Sebab turut mengungkap pegawai pajak.
Dengan rekening tak wajar, Gayus Tambunan.
Sehingga turut mengungkap keterlibatan korupsi.
Beberapa aparat penegak hukum lainnya.
Dari jabatannya sebagai Kapolda Lampung.
Sebab diperiksa terkait kasus rekening milik Gayus Tambunan.
Setelah diperiksa Divpropam Polri,
Edmond dinyatakan tak melakukan kontrol.
Terhadap proses penyidikan.
Dan diberi sanksi tak difungsikan di jabatan reserse.
Dan harus meminta maaf ke institusi Polri.
Mantan Kakor Lantas Irjen Pol Joko Susilo.
Turut terjerat kasus hukum dugaan korupsi.
Pengadaan simulator SIM tahun 2011 oleh KPK.
Pengadilan Tinggi Jakarta memutuskan.
Menambah hukuman Joko menjadi 18 tahun penjara.
Setelah sebelumnya Joko divonis.
10 tahun penjara oleh Pengadilan Tipikor Jakarta.
Yang saat ini tengah dalam pemeriksaan Divpropam Polri.
Karena diketahui mengeluarkan surat jalan.
Kepada buronan Joko Chandra.
Brigjen Prasetijo diduga melanggar kode etik profesi Polri.
Dan telah dicopot dari Karokorwas PPNS Bareskrim Polri.
Kadif Humas Polri Irjen Pol Argo Yuwono.
dalam konferensi pers lima belas juli lalu menyebut

Terus mendalami pemeriksaan pembuatan surat jalan tersebut.
Dan mengusut kemungkinan keterlibatan anggota lain.
Argo tegas menyebut.
Bila ada pejabat Polri yang terbukti terlibat dalam kasus ini,
Akan segera dipecat dari jabatannya.
Mulai malam ini.
JPPO ditempatkan di tempat khusus.
Di Provos Mabes Polri.
Dan selama 14 hari.
Kemudian daripada penyidik.
Penyidik Propam juga tidak berhenti sampai di sini.
Dari penyidik Propam nanti akan mendalami.
Kira-kira apakah ada keterlibatan pihak lain.
Kalau memang ada.
Ya nanti akan kita proses.
Sesuai dengan komitmen Pak Kapolri.
Komitmen Kapolri agar seluruh anggota Polri.
Memberikan pelayanan pada

Tanpa ada tujuan mencari keuntungan pribadi.
Sanksi tegas terhadap temuan pelanggaran anggota kepolisian.
Agar ada efek jera dan pembelajaran.
Bagi personel Polri lainnya.
Berkaca pada kasus-kasus yang tadi,
Menunjukkan bahwa Kepolisian Republik Indonesia.
Tidak memberikan ruang kepada siapa pun.
Termasuk kepada pejabat Polri.
Untuk melakukan pelanggaran hukum.
Institusi kepolisian terbebas.
Dari berbagai kepentingan tertentu.
Agar tidak menyalahgunakan wewenangnya.
Sebagai aparat penegak hukum.
Softan Herdiagama, Jakarta.